Sidak ke pasar tradisional yang dilakukan tim pengawas pangan terpadu Kabupaten Karawang.
Kembali menemukan 9 bahan makanan yang positif mengandung zat-zat berbahaya.
Seperti formalin dan boraks.
Tim pengawas pangan terpadu Kabupaten Karawang kembali melakukan sidak ke pasar tradisional.
Salah satunya adalah Pasar Baru Karawang.
Sejumlah sampel makanan yang dicurigai mengandung zat-zat berbahaya.
Seperti formalin, boraks, serta pewarna tekstil atau rodamin B langsung diperiksa.
Ketua Tim Pengawas Pangan Terpadu Kabupaten Karawang Kadarisman mengatakan,
Sidak ini dilakukan untuk memberikan rasa aman kepada para konsumen.
Yang membeli bahan makanan di pasar.
Pasalnya setelah dilakukan uji sampel.
Terdapat 9 jenis makanan yang mengandung zat berbahaya berupa formalin dan borak.
Di 24 sampel ini ada 9 yang terindikasi.
Formalin dan boraks. Contohnya formalin ini tadi sudah saya gambarkan juga. Ada ayam, ya. Kemudian ada anggur.
Anggur yang kata pedagang saya panggil tuh kan ya, beberapa pedagangnya ini dari Australia katanya.
Kemudian di sana ada kolang kaling lagi dan ada bakso.
Nah, itu terindikasi ada formalin.
Kemudian ada beberapa borak saya kira yang masuk ada di jelly di sana, pacar Cina.
Selain menguji makanan yang dicurigai mengandung zat-zat berbahaya,
Petugas juga memantau harga-harga kebutuhan pokok.
Sebagai antisipasi terjadinya lonjakan harga jelang Hari Raya Idul Fitri.